Ganti menteri, ganti juga nih kebijakannya ya.
Nah, termasuk dengan kebijakan mengenai ujian nasional, penghapusan ujian nasional masih dikaji katanya.
Tapi apakah sebenarnya UN ini memang perlu ditiadakan?
Karena narasi ini sudah menggaung sejak lama begitu ya.
Nah, telah bergabung bersama kami ada melalui sambungan telepon.
Ada Retno Listyarti, Komisioner Bidang Pendidikan KPAI.
Bu Retno, selamat malam.
Oke, Bu Retno, saat Muhajir Effendi masih menjadi Mendikbud ya.
UN disebut hanya sebatas pemetaan sekolah.
Nah, urgensinya apa sih kalau ujian nasional ini ditiadakan?
Ya, sebenarnya kalau menggunakan Undang-Undang Sisdiknas, memang perintah ujian nasional ada.
Namun ujian nasional itu sebagaimana tadi sudah disebutkan ya Pak Muhajir tadi adalah untuk pemetaan.
Jadi sesungguhnya di dalam undang-undang ini ujian itu.
Ujian nasional itu bukan untuk menilai siswa.
Tapi untuk mengukur.
Atau mengukur apa yang sudah dilakukan pemerintah.
Jadi misalnya saja begini.
Kok ini nilai ujian nasional bahasa Inggrisnya jelek misalnya.
Lalu itu harusnya diteliti kemudian dari situ.
Oh, ternyata nggak punya laboratorium bahasa.
Maka kemudian intervensi berikutnya pemerintah akan membuat laboratorium bahasa.
Terus misalnya ini kok matematikanya jelek banget di sekolah ini.
Sekolah ini gurunya tidak kompeten mengajar matematik.
Maka kemudian akan ada pelatihan untuk si guru meningkatkan kompetensi.
Jadi sebenarnya ujian nasional untuk pemetaan itu untuk melihat masalah.
Nah, kalau ada masalah-masalah kemudian diintervensi pemerintah atau diperbaiki ya.
Sehingga kelak ujian nasional ini akan membuat kemudian pemerataan kualitas.
Nah, kalau berdasarkan itu.
Maka sebenarnya cukup sampel.
Jadi tidak harus setiap tahun dan tidak harus semua sekolah.
Artinya ujian nasional itu bisa dilakukan misalnya untuk daerah-daerah tertentu atau untuk sekolah tertentu di tahun ini.
Tahun depan berbeda lagi sekolahnya.
Nah, dari hasil yang tahun ini misalnya di ujian nasional.
Maka kan dilihat hasilnya untuk dievaluasi dan diintervensi.
Setelah diintervensi 3 tahun ke depan dia diuji lagi.
Setelah ada lab bahasa Inggris, serta ada punya lab bahasa, apakah terjadi peningkatan?
Nah, tujuannya tuh sebenarnya itu.
Artinya sesungguhnya nggak perlu juga dihapus.
Tetapi pelaksanaannya tidak setiap tahun dan tidak setiap sekolah gitu.
Jadi secara sampling.
Nah, sebenarnya nggak apa-apa kalau itu dilakukan karena maksudnya undang-undang itu.
Nah, lalu terjadi kekeliruan selama bertahun-tahun, yaitu ujian nasional.
Jadi mengukur kemampuan siswa, bahkan siswa ditentukan hidup mati kelulusannya melalui ujian nasional.
Kan kekeliruannya itu.
Lalu itu menjadi terus ditentang sampai terakhir ujian nasional nggak jadi penentu kelulusan lagi.
Ujian nasional tak lagi juga menjadi apa namanya.
Syarat masuk perguruan tinggi.
Jadi dulu ujian nasional itu digunakan untuk segala-galanya.
Satu ukuran untuk mengukur segalanya memang tidak tepat.
Jadi yang tepat sebenarnya perintah undang-undang sebagaimana saya kemukakan di awal tadi.
Artinya jika Pak Nadiem atau Mendikbud kita sedang mengkaji menghapus ujian nasional itu sebetulnya.
Harusnya tatanya, sistemnya yang lebih di ini ya Bu, yang lebih di apa namanya, regulasinya yang dibenarkan.
Ya, jadi polanya, mekanismenya itu yang seharusnya diperbaiki.
Jadi jangankan gini ya, dulu tuh ujian nasional karena menjadi penentu segala.
Segalanya akhirnya terjadi kecurangan secara sistematis.
Nah, kecurangan itu adalah karena ujian nasional seperti mukanya sekolah dan mukanya daerah.
Jadi kalau jelek nanti mukanya mau ditaruh di mana, kira-kira gitulah dulu. Oke, tapi kalau dengan Tapi kalau dengan pola, tapi kalau tidak lagi.
Tapi kalau dengan pola yang tadi Bu Retno katakan, yang Bu Retno sampaikan.
Mungkin tidak usah setahun sekali atau tidak usah seluruh sekolah ikut melakukan ujian nasional pada saat serempak begitu.
Ada ketakutan nggak sih nantinya dengan orang tua murid mungkin kalau UN-nya akan dengan pola seperti itu?
Nanti mereka akan belajar asal asalan, akan belajarnya ya kalau ada ujian aja gitu.
Tapi ketika ujian nasional hanya jadi penentu dari intervensi dan bantuan, ya kan nggak perlu ada yang ditakutkan.
Itu satu. Secara psikologis nggak perlu khawatir menghadapi ujian nasional.
Justru ketika kita diuji dan ternyata kita punya kekurangan, sekolah kita akan diperbaiki kan itu.
Polanya harus diubah kayak gitu.
Yang kedua, kan nanti ditentukan nilainya ujian nasional juga bukan satu-satunya kan gitu loh.
Untuk menentukan artinya ketika ujian nasional nggak ditentukan lagi ya kan orang juga nggak fokus ke sana.
Sekarang coba ujian nasional itu berapa? Cuma berapa mata pelajaran dari sekian banyak.
Misalnya saja di SD.
Di SD itu hanya tiga, yaitu bahasa Indonesia, matematika, dan IPA.
Nah, kalau itu kan mengukur yang kemudian kalau anak itu jagonya IPS, lalu nilai UI jadi rendah tuh.
Ketidakadilan juga melihatnya seperti itu.
Apakah adil ketika kita bilang anak yang jago IPS tapi tidak diuji di ujian nasional dan di ujian nasional dia jelek?
Karena yang diuji adalah IPA, apa kemudian kita akan sebut anak itu bodoh? Kan tidak.
Setiap anak kan punya kelebihan dan keunikan sendiri.
Terus di SMA ada 13 mata pelajaran.
Yang diuji berapa mata pelajaran, lalu yang lain bagaimana?
Nah, ini sekarang yang lebih adil yang menguji semua.
Nah, menguji semuanya lewat ujian sekolah, bukan ujian nasional.
Ujian nasional. Lalu lewat ujian sekolah ini melalui portofolio.
Artinya portofolio adalah guru-guru yang kemudian dikuatkan bagaimana cara menilai yang tepat bagi anak didiknya.
Karena sebenarnya guru tuh lebih tahu ya, lebih tahu tentang muridnya.
Nah, selama ini dengan ujian nasional.
Itu sebenarnya hak.
Guru menilai anak-anak ini dirampas.
Jadi 3 tahun gurunya menilai, yang nentuin dulu ujian nasional gitu.
Itu kan ketidakadilan saat itu.
Dan bagaimana guru-guru jadi nggak punya kemerdekaan untuk nentuin muridnya.
Padahal yang tahu siapa muridnya ya guru-guru.
Nah, kalau kemudian curang dan nilainya tinggi pada sehari-hari nggak bagus.
Itu kan dulu kejadian.
Bermasalah atau memang minim betul gurunya, minim sekolah.
Minim sekolah dan lain, misalnya di daerah Indonesia Timur gitu, di beberapa pelosok.
Tapi nilai UN-nya bisa sama dengan yang di kota yang maju gitu.
Nah, ini kan karena ujian nasional tidak mengukur yang sebenarnya.
Ketika tidak mengukur yang sebenarnya kan sia-sia uang negara.
Karena tadi kecurangan tadi.
Nah sekarang dengan menghentikan atau menurut saya sih lebih baik di moratorium.
Jadi ujian nasional itu di moratorium.
Misalnya 5 tahun atau 3 tahun sambil dikaji.
Jadi kemudian nanti diputuskan.
Tapi kalau memang tetap dilaksanakan sesuai perintah undang-undang.
Memang ada perintah, tapi tidak untuk menguji anak-anak.
Hanya untuk mengukur kualitas dari daerah.
Untuk mengukur kinerja apa yang dilakukan oleh pemerintah daerah untuk meningkatkan kualitas pendidikan.
Makanya tadi jangan dilakukan secara serentak di seluruh.
Tapi tidak perlu tiap tahun.
Dan tidak perlu tiap sekolah.
Jadi itu bisa menggunakan sampel.
Maka itu akan jauh lebih efektif.
Dan memenuhi perintah Undang-Undang Sisdiknas.
Oke, baik, kita tunggu seperti apa nanti wacana dari penghapusan ujian nasional.
Yang katanya masih dikaji oleh Kemendikbud.
Semoga menciptakan ekosistem yang lebih baik lah ya Bu untuk sistem pendidikan di Indonesia.
Baik, Bu Retno Listyarti, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.